Cerita masa lalu kamu.
Bukan berita sepele.
Ntar aku marah-marah lagi sama saya.
Nyambungin apa, Ceng?
Semuanya putus lagi. Ah, tahu ah, terserah kamu doi ah.
Mata kamu bagus, Ceng.
Kamu mah emosian, Ceng.
Ceng, batal kamu, Ceng.
Udah bersih, Kang.
Besok kita udah bisa beli kulkas.
Hari ini Ceu Iko sama Ceu Esi udah pulang.
Terus mau pamernya teh gimana?
Memangnya mobilnya lewat rumah rumah mereka?
Eh, itu mah masalah kecil, akang gak usah mikirin.
Nanti kulkasnya kita taruh di depan situ.
Biar semua orang yang lewat teh tahu kita punya kulkas baru.
Terserah.
Mang, tambahin 300.000 dong buat beli HP.
Awas kalau diem-diem nambahin uang ke Ice.
Makanya dikasih tahu, awas aja.
Kamu ke depan dulu, mau rapi-rapi ruang tamu.
Assalamualaikum.
Mau nikah, wajah gak ada gembiranya.
Kalau kamu belum siap nikah.
Apa Encuy teh harus bicara jujur tentang jati diri Encuy sama keluarga Mimin atau jangan?
Kalau jujur, cuy bilang.
Encuy teh gak tahu siapa orang tua Encuy sebenarnya.
Cuy teh takut pernikahannya dibatalkan.
Tapi kalau Encuy gak jujur.
Cuy tega-tega ngebohongin calon mertua.

Gimana atuh Pak Ustadz?
Ya.

ya masih tutup warungnya

kisah kisah dari pak ustadz
kisah kisah dari pak ustadz
Warungnya kok belum buka, Tang?
Dari kemarin udah gak dagang.
Kenapa? Lagi sibuk ngurus bayi.
Waduh, beli gula jadi jauh nih.
Kamu rapi mau ke mana, Tang?
Saya siap siap aja.
Hari ini Uli pulang.
Saya tampil rapi biar Uli senang.
Tang, Tang, harusnya teh kamu sedih.
Istri kamu mau pulang.
Bukannya senang bahagia begini.
Capek tau nggak?
Enakan juga gak ada istri.
Kita teh bisa bebas, merdeka.
Saya malah senang.
Dia sudah janji mau beliin saya motor.
Nanti kamu akan ngerasain.
Kalau udah seperti saya sama Asep.
Mudah-mudahan Uli mah nggak begitu.
Kang Dudung, Kang Dudung sudah tahu.
Apa belum? Apaan?
Istri Kang Asep kabur.
Astagfirullahaladzim. Kenapa, Tang?
Buru-buru pergi, bawa koper, naik taksi.
Kata Pak Kamtib kemarin.
Sindikat perdagangan bayi, Tang.
Cerita masa lalu kamu.
Semua orang di Cibarengkok.
Tahu tentang sejarah.
Masa kecil kamu.
Kamu tidak akan bisa.
Sekarang kamu bisa.
Tapi kamu tidak akan bisa.
Membohongi mereka selamanya.
Untuk menutupi sebuah kebohongan.
Kamu harus mengarang ribuan kebohongan lainnya.
Seumur hidup kamu akan berbohong.
Dan sampai akhirnya.
Kamu yang satu akan bertentangan dengan kebohongan kamu yang lainnya.
Dan pada saat itulah.
Orang akan tersadar akan semua kebohongan kamu.
Kebohongan tidak akan melahirkan kebaikan.
Tapi kebohongan akan melahirkan kebohongan.
Dan pada akhirnya.
Kamu akan bingung sendiri.
Mana itu kebohongan?
Mana yang tidak.
Pernikahan itu sesuatu yang baik.
Jangan memulai sesuatu yang baik itu dengan kebohongan.
Masa lalu kamu tidak mungkin kamu bisa ubah.
Kalau calon istri kamu tidak mau menerima masa lalu kamu.
Cari calon istri yang lain.
Yang mau menerima masa lalu kamu.
Ceng.
Kang Dadang sibuk sama Iko.
Kita itu harus punya istri empat.
Kalau empat empatnya nggak bisa pulang juga percuma, Ceng.
Ya belum tentu atuh, Doi.
Kita kan belum nyobain.
Punya istri empat.
Gak mau ah.
Diomelin mertua satu aja pusing kayak kamu.
Apalagi mertuanya empat.
Jangan cari mertua yang kayak Mas Suha.
Ya nggak mungkin lah, Ceng.
Mak Suha itu kan punya anak satu.
Meskipun EM punya adik.
Gak boleh nikahin kakak beradik, Ceng.
gak mungkin lah ceng
Yang mau nikahin kakak adik siapa, Doi?
hidup ini adalah pohon
Hidup ini adalah pohon.
masa lalu adalah akarnya
Masa lalu adalah akar.
Nya.
Dan calon istri kamu.
Dahan baru bisa tumbuh.
Kalau ada akar.
Terima kasih banyak, Pak Ustadz.
Waalaikumsalam.